Demi menarik masyarakat untuk mengikuti vaksin,
Senin siang, Polsek Matraman mengiming-imingi uang Rp100.000.
Bagi warga yang mau divaksin.
Selain uang, warga juga diberikan sembako dan minyak goreng.
Untuk bahan berbuka puasa.
Warga pun antusias berbondong-bondong datang ke lokasi vaksinasi.
Selain untuk memenuhi syarat mudik,
Warga juga termotivasi dengan uang dan sembako yang diberikan.
Vaksin jenis AstraZeneca disiapkan untuk warga yang belum menerima vaksin.
Baik dosis pertama, kedua maupun ketiga.
Antrean panjang untuk melakukan vaksin booster.
Juga terlihat di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Antusiasme warga untuk melakukan vaksinasi meningkat drastis.
Setelah pemerintah menetapkan vaksin sebagai syarat mudik.
Di Bali, vaksinasi juga menyasar warga binaan.
Di Lapas Narkotika kelas 2 Bangli.
Kabinda Bali Brigjen Polisi Hadi Purnomo mengatakan.
Langkah ini sebagai mitigasi.
Pencegahan penyebaran varian Omikron baru yang sudah masuk Indonesia.
Serta untuk mempercepat timbulnya kekebalan komunal.
Tim Liputan CNN Indonesia.